Tapi ternyata aku salah.
Kamu ingin meninggalkan aku.
Kamu sama seperti Bella.
Kamu hanya akan membuat luka di hati aku.
Kamu mencintai aku.
Ini mantan suaminya Bella.
Jawab pertanyaan kakak.
Ini mantan suaminya Bella.
Kakak dapat foto ini dari siapa?
Gak penting kakak dapat foto ini dari siapa.
Sekarang kakak ngerti kan?
Kenapa aku nunjukin gelagat?
Aku gak suka kakak deket sama laki-laki ini.
Dia nggak cinta sama kakak.
Dia ngedeketin kakak karena dia ingin.
Kakak nggak percaya.
Kakak percaya kalau Afif sendiri yang ngomong sama kakak?
Aku mau ketemu sama kamu.
Ada yang mau aku omongin.
Ketemu sama aku di kafe biasa.
Ayo silahkan duduk.
Bener, Bella itu mantan istri kamu.
Bella mantan istri kamu.
Bella adalah mantan istri aku.
Kamu dapat dari mana foto ini?
Kamu tahu siapa aku?
Aku tahu siapa.
Kamu adalah wanita yang sudah menyembuhkan luka di hatiku.
Dan kamu adalah wanita yang membawa harapan baru dalam hidupku.
afif jadi kamu gak tau kalau aku itu kakaknya reno
Enggak, aku nggak tahu sama sekali.
Ini gak mungkin.
Fani, tunggu Fani.
Fani, kita bisa bicarakan semuanya.
Kenapa jam segini belum pulang-pulang juga?
Ini udah malam.
Ya Allah, semoga Kak Fani baik-baik aja.
kak fani pasangnya
Kak Fani pasti pulang.
Dia sebentar lagi pasti sampai.
Sekarang dia tahu siapa Afif.
Dia pasti hancur.
Cuman aku yang bisa menenangkan Kak Fani.
Aku akan bawa dia pergi jauh dari Afif.
aku akan bawa dia pergi jauh dari afif
Ke mana pun kamu menyembunyikan Kak Fani.
Afif pasti tahu, dia gak akan menyerah.
Lebih baik kamu ke sana.
Bilang kalau Afif gak bermaksud apa-apa.
Kamu minta aku menyerah sama Afif ya?
Semua ini terjadi karena kamu, Bella.
Kalau Kak Fani sampai hancur.
Ini yang aku takutkan.
Dari dulu aku ingin menjelaskan sama kamu semuanya.
Karena aku tidak ingin menyembunyikan apa pun dari masa lalu aku.
Tapi kamu selalu mengatakan.
Bahwa setiap orang mempunyai masa lalu.
Sekarang kamu lihat.

Aku tidak pernah ingin ini semua terjadi.
aku tidak pernah ingin ini semua terjadi
Pada saat pertama kali kita ketemu di bandara.
Aku nggak pernah tahu.
Kalau kamu adalah kakaknya Reno.
Begitupun pada saat di kafe.
Ternyata kamu adalah.
Saudara dari laki-laki yang telah merebut istri aku.

Merasa bahwa semua yang terjadi.
Adalah suatu hal yang tidak kebetulan.
Pasti ada.
pasti ada maksud tertentu di dalamnya
Kamu adalah sosok wanita.
Yang akan menyembuhkan luka di hati.
kamu adalah wanita
yang akan menyembunyikan luka di hatiku
Kamu adalah wanita.
Yang akan mendampingi aku di masa depan.
yang akan mendampingi aku di masa depan
Ternyata aku salah.
Kamu ingin meninggalkan aku.
Kamu sama seperti Bella.
Kamu hanya akan membuat luka di hati aku.
Kamu mencintai aku.
Kalau kamu keluar dari sini.
Kamu tidak akan pernah memiliki aku.
Kamu ingin menikah dengan aku?
Sekarang kamu ikut aku.
Kak Fani udah ketemu sama Afif kan?
Udah tahu siapa Afif.
Sekarang Kak Fani cepet pulang ya, Kak. Kak.
kenapa dia tidak aktif handphonenya
Itu telepon dari Reno kan?
Kalau aku nggak ambil dan matiin telepon itu.
Reno pasti gak akan biarin kamu.
Dia pasti akan melacak kita.
Kamu gak mau menikah sama aku?
Kalau memang kamu gak mau menikah sama aku.
Ya sudah, aku antar kamu pulang.
Aku mau menikah sama kamu.
Aku bener-bener gak nyangka.
Afif memacari Kak Fani.
Aku tinggalin semuanya demi kamu.
Kita berangkat sekarang ya.
anda agak keharus kita ya max
Ini memangnya ada apa?
yaudah sekarang kita ke mobil ya ma
nanti aku ceritain di mobil
Ayo. Afif!
Syifa!